Langkah yang dilakukan oleh
Polda Metro Jaya.
Dalam 2 hari ini kita
Mendengarkan berbagai macam masukan.
Dan juga tentunya atas perintah dan arahan Bapak Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Sebagai Kapolda, saya akan mengambil langkah.
Yang pertama akan membentuk tim.
Untuk melakukan langkah-langkah pencarian fakta.
Tim ini terdiri dari tim eksternal dan tim internal.
Kami akan mengundang dari pengawas eksternal.
Pakar keselamatan transportasi.
Terkait dengan produk ATPM.
Teman-teman wartawan juga.
Supaya bisa ikut di dalamnya.
Melihat seperti apa fakta sebenarnya.
Yang dianggap perlu untuk
Memperkaya fakta yang akan kita temukan ini.
Yang kedua, dari tim internal.
Akan beranggotakan Polda Metro Jaya.
Dari Irwasda, dari Propam, dari Bidkum, dari Lantas.
Dan kita sudah minta bantuan Korlantas.
Dalam rangka pemanfaatan.
Scientific Crime Investigation kecelakaan lalu lintas.
investigation percelakaan lalu lintas